Kementerian Perdagangan memperpanjang batas waktu pengiriman impor beras yang ditampung oleh Perusahaan Umum Badan Urusan Logistik atau Perum Bulog hingga akhir Maret nanti.
Dilansir dari cnnindonesia.com, perpanjangan batas waktu impor ini akibat Bulog yang kesulitan.
Merampungkan impor beras tahap 1 dengan kuota mencapai 281 ribu ton di akhir Februari kemarin.
Hingga awal bulan ini Bulog hanya mampu mengimpor 261 ribu ton beras, meleset 20 ribu ton dari target pemerintah.
Karena alasan ini, maka pemerintah memperpanjang tenggat impor beras hingga Maret 2018.
Pemerintah menargetkan impor beras 500 ribu ton hingga Juni nanti untuk menjaga pasokan beras di pasar.
Pemerintah berjanji impor beras tidak akan mengganggu rantai pasokan dan harga beras di masyarakat.